Sementara itu, setelah mendapat perawatan intensif, kondisi kesehatan Ahmad Mubarok
Salah satu korban selamat pada peristiwa tsunami Selat Sunda berangsur membaik.
Dan sejumlah kerabat dan teman yang ingin mengetahui kondisi kesehatan Ahmad.
Mendatangi kediamannya di Kampung Babakan Bungur, Desa Tarumanegara,
Kecamatan Cigelis, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Ahmad Mubarok, warga Kampung Babakan Bungur, Desa Tarumanegara, Cigelis, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Merupakan korban selamat pada peristiwa tsunami Selat Sunda.
Yang menerjang wilayah Tanjung Lesung Resort Beach pada 22 Desember lalu.
Ahmad yang pergi bersama rekannya untuk menyaksikan konser band.
Terseret gelombang tsunami sejauh 50 meter.
Menurut kesaksiannya, sesaat sebelum peristiwa, ada angin kencang yang melanda lokasi resort.
Dan tidak lama kemudian, gelombang pertama terjadi hingga air laut naik dan menggenangi area konser.
Ahmad yang berada 10 meter dari panggung konser Seventeen sempat berlari.
Menyelamatkan diri sebelum akhirnya.
Gelombang kedua dengan ketinggian diperkirakan mencapai 2 meter.
Datang dan menyapu bersih panggung beserta dirinya dan pengunjung lain yang berada di lokasi.
Setelah tergulung gelombang hingga 50 meter.
Ahmad berupaya menyelamatkan diri menjauhi pantai dengan cara berlari dalam kondisi luka berat.
Untuk mencari pertolongan.
Ahmad dibantu oleh warga yang melintas dan dievakuasi ke klinik Alinda.
Di Jalan Raya Panibang, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Dengan luka parah di bagian kepala, wajah, bahu, tangan, dan kakinya.
Akibat menghantam dinding.
Dan material lain saat tergulung gelombang tsunami.
Orang tua Ahmad yang sempat merasa khawatir mencari keberadaan anaknya.
Merasa bersyukur, Ahmad bisa ditemukan dalam kondisi selamat.
Walau mengalami luka berat.
Saat ini kondisi kesehatan Ahmad berangsur membaik.
Sejumlah kerabat beserta temannya mulai berdatangan.
Untuk melihat kondisi kesehatan Ahmad.
Serta mendengar kesaksian Ahmad yang selamat dalam peristiwa mengerikan tersebut.